Ada kayak gitu prosedurnya.
Prosedurnya begitu, Pak. Ini Nggak ada prosedurnya gitu, Bang.
tidak ada prosedurnya begitu pak

Ada prosedur tidak, Pak?
Pria yang mengaku sebagai ES.
Anggota DPRD Kota Medan ini terlibat keributan dengan dua anggota polisi.
Yang salah satunya adalah Kapolsek Medan Area, Kompol Faidir Chaniago.
Anggota DPRD tersebut protes setelah polisi meminta agar jenazah seorang warga.
Yang diduga meninggal akibat COVID-19.
Segera dimakamkan sesuai protokol pemakaman yang ditetapkan pemerintah.
Tak sekedar protes, ES bahkan menantang akan menelan virus corona.
Dan minta ditembak polisi.
Polisi pun akhirnya mengalah dan hanya meminta warga.
Agar tidak mendekati jenazah untuk menghindari penyebaran virus corona.
Peristiwa yang terjadi pada Senin siang di Jalan Harapan Pasti Timur.
Kecamatan Medan Area, Kota Medan tersebut direkam seorang warga.
Dan videonya viral di media sosial.
Atas kejadian tersebut, Polda Sumatera Utara mengingatkan semua pihak.
Termasuk pejabat negara, agar mematuhi protokol kesehatan.
Yang sudah ditetapkan pemerintah, termasuk protokol pemakaman.
Tentang kerumunan orang banyak, pasti kami bubarkan.
Yang kedua, protokol pemakaman.
Tidak ada yang melayat.
Kami berharap ini tidak boleh terjadi di Sumatera Utara.
Yang ketiga, kalau dihimbau bubar nggak usah melawan.
Untuk menghindari Pasti.
Kami terapkan undang-undang wabah penyakit menular.
Sanksi hukumannya 1 tahun.
Polisi menyatakan akan memberlakukan protokol menghadapi penyakit menular.
Sesuai undang-undang dan akan menindak tegas mereka yang melanggar.
Tim Liputan CNN Indonesia.